Anita Rani, ibu rumah tangga berusia 42 tahun ini menjadi korban penusukan oleh mantan suaminya sendiri, DJ.
Insiden ini terjadi di depan Sekolah Islam Ar-Ridho di Jalan Residen Abdul Rozak, Palembang pada Rabu pagi.
Dalam rekaman CCTV, tersangka DJ mencegat kedua korban, Anita dan putranya Rizky.
Yang hendak pergi dari sekolah dengan sepeda motor.
Tersangka kemudian menyerang menggunakan senjata tajam.
Akibat penganiayaan ini, Anita mengalami 4 luka tusuk, sementara putranya Rizky mengalami 7 luka tusuk.
Usai menyerang, tersangka langsung melarikan diri.
Motif terjadinya peristiwa ini diduga karena rebutan hak asuh anak.
Anita dan tersangka DJ dulunya suami istri.
Dari hasil perkawinan mereka lahir seorang anak bernama F.
F adalah siswa di sekolah tempat kejadian berlangsung.
Ada perselisihan masalah hak asuh anak yang kebetulan sekolah di SD swasta tersebut.
Hubungan korban sama pelakunya apa nih, Bang?
Korban kan ada dua, satunya yang perempuan ini adalah mantan istri.
Dari pelaku Bang.
Dari pelaku yang remaja, yang laki-laki ini anak tiri.
Datang ke sekolah tu nak nyingok anak aku. Kan dengan dia.
Udah lama ndak diantar ke.
Lebaran jugo idak diantarke.
Ada dah ketemu di sekolahan bae.
Udah tahu mungkin dia tuh tahu kali ya.
Karena dak ketemu, mungkin pikirnya pasti aku ke sekolahan.
Mungkin ditunggunya kali.
Jadi pas aku masuk pagar sekolahan, dia masuk juga, nak ngapo katanya.
Idak, kataku, cuma nak nganter jajanan.
Masuk ke kelas aku.
Ketemu dengan anak aku.
Tuh. Atau keluar. Dia di depan itu.
Polisi saat ini sudah memeriksa saksi-saksi.
Polisi sudah meminta tersangka untuk menyerahkan diri untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.